Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Sepasang suami istri pengantin baru di Jember ditemukan tewas di dalam kamar kos dalam kondisi yang mengenaskan.
Wajah istri penuh dengan luka lebam dan juga mengeluarkan darah.
Sementara dari mulut suaminya ditemukan bekas muntahan.
Diduga sang suami membunuh istrinya, lalu bunuh diri dengan menenggak racun.
Warga Kelurahan Antirogo Jember dikejutkan dengan tewasnya sepasang suami istri di dalam kamar kos di Jalan Koptu, Berlian, Jember.
Kedua korban yang baru 4 bulan menikah ini ditemukan dalam kondisi mengenaskan.
Ahmad dan istrinya Hoimatul Lailiyah ditemukan setengah telanjang di atas tempat tidur.
Ahmad ditemukan terlentang dengan mulut penuh bekas muntahan.
Sementara sang istri di sebelahnya mengalami sejumlah luka lebam di wajah serta mengeluarkan darah dari mulut.
Kuat dugaan Hoimatul dibunuh sang suami sebelum akhirnya pelaku bunuh diri dengan jalan menenggak racun.
Dalam olah TKP, polisi menemukan sisa minuman yang dicampuri racun serangga di atas meja.
Selain itu, polisi juga mendapati bekas penganiayaan pada istri korban.
Peristiwa penganiayaan ini sempat membuat heboh warga sekitar.
Ini suami istri ya? Suami istri itu. Nikah resmi sudah. Resmi itu.
Punya anak di situ? Ya? Punya anak di situ? Belum, sama ini belum, tapi kalau yang istri itu.
Janda itu. Punya anak itu. Sudah lama nikahnya ini, Bu? Nggak, baru dah paling belum 1 tahun belum.
Kerja di triplek.
Itu yang laki.
Kurang tahu saya, kurang tahu.
Baru nikah ini.
Ini kan buku nikahnya kan masih baru itu.
Sementara usai diperiksa, pihak keluarga menolak untuk dilakukan otopsi.
Jasad kedua korban langsung dibawa pulang untuk dimakamkan.
Pihak Polres Jember sampai saat ini masih melakukan penyelidikan terkait penyebab tewasnya pasutri tersebut.